Saudara, petugas gabungan dan dibantu warga.
Masih terus melakukan upaya pencarian terhadap korban longsor di Kampung Gintung.
Kabupaten Bandung Barat hingga Selasa sore.
Petugas telah mengevakuasi 3 korban tewas akibat longsor.
Petugas gabungan berhasil mengevakuasi 3 korban longsor di Kampung Gintung, Kabupaten Bandung Barat.
Korban yang dievakuasi terdiri dari satu orang laki-laki dan dua orang perempuan.
Ketiga korban longsor langsung dibawa ke RSUD Cililin untuk dilakukan proses identifikasi.
Hingga kini, petugas SAR gabungan terus mencari 7 korban lain.
Pertama kita temukan di pukul 11.54 waktu Indonesia bagian Barat.
Ini anak-anak, jenis kelamin perempuan.
Kemudian di korban kedua pukul 12.23 waktu Indonesia bagian Barat.
Juga anak-anak jenis kelamin laki-laki.
Dan terakhir 12.56, pukul 12.56 itu kita temukan juga di sektor yang sama.
Sektor A juga, sektor pertama.
Hari kedua proses pencarian korban tertimbun longsor terus dilanjutkan.
Pencarian korban di tiga titik lokasi longsor yang terindikasi adanya warga tertimbun.
Proses pencarian dilakukan secara manual karena akses jalan yang terjal membuat proses evakuasi.
Tidak bisa menggunakan alat berat.